Kita ke Jawa Timur, sebuah bom latih milik TNI Angkatan Udara jatuh di areal perkebunan tebu Desa Bago, Kecamatan Pasirian, Lumajang, Jumat siang.
Bom jatuh saat dibawa pesawat Sukhoi dari Lanud Abdurrahman Saleh Malang. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut.
Warga Desa Bago, Kecamatan Pasirian, Lumajang mendatangi kebun tebu milik Mahin, warga desa setempat, setelah mendapat informasi adanya bom jatuh di perkebunan tebu.
Bom tersebut ditemukan warga saat beraktivitas di kebun dalam kondisi tertancap di tanah sedalam 2 meter.
Polisi dan TNI yang mendapatkan laporan warga langsung menuju lokasi. Dibantu warga, petugas melakukan penggalian.
Bom tersebut merupakan bom latih milik TNI AU jenis P-100 dengan berat 125 kg.
Bom jatuh saat dibawa pesawat Sukhoi dari Lanud Abdurrahman Saleh Malang.
Namun sebelum digunakan latihan rutin di Air Weapon Range, Desa Pandanwangi, Kecamatan Tempeh, Lumajang,
Bom jatuh di perkebunan tebu sekitar 10 km dari AWR.
bom ini tidak bahaya istilahnya untuk latih saja
Bom ini tidak bahaya istilahnya itu, bom untuk latih aja. Makanya rupanya tidak ada ledaknya.
Ini dalamnya hanya semen dicor, cor-coran semen.
Hanya casingnya besi itu aja.
Itu dalam rangka ini ya persiapan latihan Latgab besok ini berarti ya Pak ya?
Ya, memang ini untuk latihan rutin di sini.
Jadi kami selaku perwakilan di sini, saya mohon maaf kepada warga dan kepada ya mungkin bapak-bapak semua yang ada di sini lah.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa jatuhnya bom latih tersebut.
Untuk kepentingan penyelidikan, bom tersebut dibawa ke AWR Desa Pandanwangi, Kecamatan Tempeh, Lumajang.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.